Tentu, sekali lagi, kami tidak akan membiarkan itu terjadi.
Untuk itu, kami tidak akan menyerah untuk terus memperjuangkan nilai dan etika dalam kehidupan politik dan demokrasi kita.
Saudara-saudara, partai politik adalah sebuah institusi, bukan pribadi.
Sehingga ada tata kelola dan mekanismenya.
Apalagi pengambilan keputusan yang menyangkut hajat hidup orang banyak.
Memilih pemimpin, utamanya calon presiden dan calon wakil presiden yang kelak akan bertanggung jawab atas lebih dari 270 juta jiwa.
Tidak bisa hanya diputuskan begitu saja.
Dalam hitungan menit oleh segelintir orang.